Dan jangan harap saya mengizinkan kamu dekat-dekat suami saya lagi.
Kamu tahu dokter bilang apa?
Dokter bilang suami saya tidak akan bisa.
Waduh, pakai password lagi.
Gua nggak tahu passwordnya apa.
Aduh, apa ya?
Gilang dipanggil Eyang, Den.
Si Gilang kan suka banget sama Lia.
Nah, wih, kebuka akhirnya.
Bi, Gilang mana, Bi?
Ada Den di dalam.
Ditaruh di mana sih nih?
Untuk cinta.
Nyiptain lagu buat Lia itu yang

Pa.
pesak yang ingu yang arbeits oranya ada dimakai
ini betul guys
Papa cepat sadar ya.
Dri.

Banget bisa nemenin Papa.
papa cepet sadar ya

Lia, kamu tuh gak boleh sedih terus dong.
Li, aku tuh percaya kok.
Papa kamu tuh tahu.
Mendingan sekarang itu kita sama sama berdoa.
Supaya papa kamu itu cepat sembuh.
Aku kayak lihat Lia di situ.
Aku mau ketemu Lia, Zan.
Mana mungkin dia ada di sini?
Udah lah, Ran. Kamu lupain dia aja, dia juga mau lupain kamu.
Yuk, suster, jalan yuk.
Tante tolong izinin Lia untuk rawat papa, Tante.
Lia pengen banget ngerawat Papa.
Sekali lagi dengar.
Pergi dari sini.
Kamu tidak nyadar ya?
Ini semua gara-gara kamu.
Dan jangan harap saya mengizinkan kamu dekat-dekat suami saya lagi.
Kamu tahu dokter bilang apa?
Dokter bilang suami saya tidak akan bisa pulih seperti dulu lagi setelah sembuh.
Dan itu semua gara-gara kamu anak pembawa sial.
kamu anak pembawa siang
Mah, udah dong, Mah. Malu, ini tuh rumah sakit, Mah.
Kok kamar Gilang berantakan ya?
G untuk cinta.
G untuk cinta ciptaan Gilang.
Masa sih?
Gue mesti kasih tau Lia nih.
Dia kan dari dulu penasaran banget sama tuh lagu.
Dia pasti kaget banget nih kalau tahu penciptanya Gilang.
Gue mesti kasih tahu Lia. Oke.
Nih, ini aku bawain jus buat kamu.
Li, kayaknya kita tuh harus pergi deh dari sini.
Kita nggak mungkin di sini terus kan?
Aku gak mau ke mana-mana, Ndri.
Aku mau nunggu di sini sampai papa sadar.
Ya udah kalau emang kamu masih mau di sini.
Ya, aku juga gak pergi, aku.
Aku nungguin kamu aja ya.
Lili, mendingan sekarang kamu masuk deh.
Tante Ingrid udah pergi.
Nanti biarin aku aja yang jagain di sini ya.
Siapa tahu nanti Tante Ingrid balik lagi.
Papa kecelakaan, San. Terus.
Keadaan papa sekarang kritis.
Cup, cup, cup, cup.
Udah gak usah nangis lagi.
Sabar ya, Mer.
Udah lo tenang aja.
Dada Abang Aksan selalu ada kok buat tempat lo nangis.
Lu kan gak sendirian.
kayaknya dianya sudah adam
Bisa dengarkan suara Lia?
Dia di sini kok, Pa.
Cepet sembuh ya.
Dek, kamu harus.
Keluar, Dek. Saya nggak mau, Sus. Saya mau nemenin bapak saya.
Saya nggak mau dibunuhin.
Kamu sudah stabil lagi.
Saya akan melakukan beberapa tindakan.
Kamu silakan tunggu di luar ya.
Kenapa nggak bisa gerak?
Kenapa aku nggak bisa bicara?
Pak, Pak Yos tenang ya, Pak Yos ya.
Sekarang ini Pak Yos ada di rumah sakit.
Dari rumah sakit, papa kamu sudah sadar. Alhamdulillah. Ma, sekarang kita harus jenguk Papa. Ayo, Ma. Ayo. Dok, dokter bilang suami saya sudah sadar.
Keadaannya masih seperti ini, dok?
Pak Yos memang sudah sadar.
Tapi seperti yang pernah saya bicarakan sebelumnya.
Pembuluh darah dan saraf Pak Yos itu banyak yang rusak.
Pak Yos memang sudah sadar.
Tidak bisa berfungsi seperti dulu lagi.
Kemungkinannya kecil sekali.
Papa cacat sekarang.
Sembuhkan Papa ya Allah.